Jika selama ini kita mengenal makanan pizza, spaghetti, dan sushi dengan cita rasa khas makanan luar negeri,
Di Kabupaten Gresik, ketiga menu tersebut justru dipadukan dengan cita rasa lokal.
Yakni dengan menggunakan bahan serba ikan bandeng.
Ya, selain rasanya tidak kalah lezat, makanan satu ini pun juga sehat.
Nah, bagaimana kreasi kuliner satu ini? Berikut liputannya.
Ya, siapa sangka pizza dan spaghetti maupun sushi bisa disatukan dengan cita rasa lokal berbahan daging ikan bandeng.
Hasil kreasi sebuah resto di Jalan Panglima Sudirman, Kabupaten Gresik.
Cara membuat pizza bandeng cukup mudah.
Siapkan bahan-bahan mulai dari ikan bandeng tanpa duri, saus bolognese, paprika, dan beberapa jenis keju dan adonan pizza.
Pertama, pipihkan adonan pizza.
Kemudian olesi saus bolognese dan.
Taburkan paprika serta daging bandeng ke seluruh adonan.
Selanjutnya, tambahkan aneka keju untuk menambah cita rasa gurih, lalu panggang hingga siap disajikan.
Selain pizza, ada pula spaghetti bandeng.
Pertama, cincang bandeng tanpa duri beserta bawang bombay, lalu aduk bersama spaghetti juga bumbunya.
Sementara untuk sushi bandeng juga cukup mudah.
Siapkan daging bandeng, nasi Jepang, nori, saus, dan bumbu lainnya.
Beri cuka pada nasi Jepang dan siapkan alas penggulung sushi yang sudah dilapisi nori.
Kemudian, taruh nasi Jepang beserta nori, mentimun, serta irisan daging bandeng, kemudian gulung hingga merata.
Selain tak kalah nikmat, menu satu ini mulai digemari karena rasanya yang unik.
Unik sih rasanya, soalnya bandeng juga khas Gresik banget ya.
Terus sekarang disajikan dalam bentuk western. Ada spaghetti, ada pizza, sama sushi.
Paling favorit sih spaghetti karena kebetulan aku.
Tipe orang yang suka rempah gitu, spaghettinya enak banget, kerasa bumbunya.
Ide kreasi ini berawal untuk mengangkat cita rasa makanan khas bandeng agar memiliki cita rasa internasional.
Nah, sehingga dengan cita rasa kombinasi ini bisa menyajikan sesuatu yang lain.
Sehingga orang yang tadinya taunya batik hanya menu itu-itu aja, itu bisa lebih kekinian.
Merogoh kocek 30 hingga 80 ribu rupiah, Anda bisa menikmati paket pizza bandeng dengan perpaduan cita rasa Eropa dan Jepang.
Miftahul Ari, Gresik.